Acara CNN Indonesia Meetup yang bekerja sama dengan Kementerian Desa.
Pengembangan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi kembali digelar pada hari ini 15 Oktober 2019.
Dengan tema Desa Innovation, CNN Indonesia Meetup kali ini diadakan di Vokasi Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Dengan tema ini diharapkan inovasi desa dapat menjadi peluang bagi kaum milenial.
Acara dimulai dengan sesi pengembangan bakat berwirausaha oleh founder Mitra Tani Farm, Budi Susilo.
Kemudian dilanjutkan dengan sesi yang diisi oleh Menteri Desa Pengembangan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Acara CNN Indonesia Meetup ini digelar dalam satu hari dari pukul 9.30 pagi hingga 3 sore.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Auditorium Vokasi UI.
Tampaknya ceria sekali di sana.
Dan juga banyak sekali mahasiswa di belakang Anda.
Halo, selamat siang semuanya.
Dan Ruli, ini bagaimana antusiasme kaum milenial mengikuti acara ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Memang sore siang hari ini memang di Auditorium Vokasi UI luar biasa sekali.
Anda bisa belakang saya bagaimana keseruan ada di sini.
Teman-teman UI gimana nih?
Tepuk tangannya, oke.
Delay sedikit tampaknya di layar.
Dan memang kalau kita lihat dari pagi, rangkaian acara memang sangat padat sekali, dibuka dengan adanya sesi talk show.
Di mana saya berbincang-bincang.
Dengan Budi Susilo, salah satu founder dari Mitra Tani Farm.
Di mana banyak sekali insight atau masukan yang diberikan oleh Mas Budi kepada teman-teman di sini.
Bagaimana menjadi seorang milenial ataupun anak muda yang mampu memberikan kontribusi besar.
Bagaimana mengembangkan sebuah wilayah ataupun desa dengan kemampuan yang mereka miliki.
Nah, siang hari ini saya tidak sendiri karena juga ditemani oleh ada Puspa di sana.
Menjadi moderator pada siang hari ini juga gitu bersama dengan bapak-bapak yang ganteng-ganteng di sini.
Ada Pak Wakil Dekan, juga ada Pak Eko selaku dari
Menteri Desa PDTT.
Dan saya mau coba ke tuan rumah dulu dengan Pak Wakil Dekan.
pak wakil dekan dulu pak sebentar pak
Pak, ini kan acara bisa dikatakan pertama kali diadakan di UI gitu.
Bagaimana UI mengundang Kementerian Desa untuk memberikan insight kepada mahasiswanya gitu.
Bagaimana menjadi seorang mahasiswa yang mampu nanti ke depannya menjadi pribadi atau anak muda.
Memberikan kontribusi besar terkait peningkatan ataupun inovasi buat desa.
Sejauh ini bagaimana Anda menilai acara seperti ini?
Jadi memang ini acara yang menginspirasi.
Dari para mahasiswa, khususnya dari program pendidikan vokasi UI gitu kan.
Karena ke depan itu kan tidak hanya lulus mencari kerja.
Tapi juga dibekali dengan entrepreneurship.
Nah, kebetulan Pak Menteri Desa ini, Pak Eko ini kan memang success story.
Karena beliau dulunya kan ya lulusan vokasi juga lah ya.
Dan beliau pernah menjadi pengusaha.
Menteri Desa.
Nah, beliau selalu mengatakan bahwa di desa itu
Nah, ini yang cocok untuk para mahasiswa dari vokasi.
Bahwa Indonesia itu sampai kapan ada problem gitu kan.
Nah, jadi itu yang mungkin pesan utama pada acara hari ini gitu.
Baik, baik, baik.
Terima kasih Bapak Adam Wicaksono.
Dekan. Thank you, Pak.
Tadi kalau tadi Pak Pada kasih tahu Pak Eko, boleh berdiri Pak Eko, mohon maaf.
Pak Eko tadi Pak Adam bilang.
Di mana ada problem, di sana ada opportunity.
Nah, kira-kira opportunity apa yang bisa diangkat dari anak muda dalam meng-overcome opportunity-opportunity?
Ataupun bisa problems dari wilayah pedesaan ini.
Ya, dulu di desa kenapa economic activity-nya kurang?
Karena memang infrastrukturnya tidak memungkinkan untuk diadakan economic activity.
Nah, pemerintahan Pak Jokowi ini juga dalam menjalankan amanat Undang-Undang Nomor
Memberikan afirmasi yang cukup besar selama 6 tahun ini.
Dari dana desanya 5 tahun ini 257 triliun.
Belum program dari kementerian lain itu per tahunnya ada 500 triliun lebih.
Jadi infrastrukturnya dibangun.
Dengan bangunnya infrastruktur, maka kegiatan ekonomi sudah mulai bisa ditimbulkan.
Nah, di situ kesempatan yang paling besar sekali buat anak-anak muda, terutama yang inovatif.
Untuk melihat peluang-peluang untuk mengembangkan ekonomi di desa-desa.
Kita ada kerjasama sama 100 universitas yang tergabung dalam Pertides.
Setiap tahunnya kita mengirim.
Ribu mahasiswa untuk melakukan KKN tematik di desa-desa.
Kira-kira kan dengan banyaknya antusias mahasiswa gitu, anak muda bisa dikatakan untuk kembali ke desa.
Kira-kira apa yang juga bisa dikatakan dibekali oleh Kementerian Desa?
Untuk membuat mereka lebih semangat lagi untuk kembali ke desa.
Membangun desa juga meningkatkan inovasi inovasi dari pedesaan.
Ya, kita bekerja sama dalam model Prukades ini dengan dunia usaha, perbankan,
Dan pemerintah daerah.
Sehingga dalam klaster-klaster ekonomi yang integrated ini.
Banyak startup yang bisa masuk.
Misalnya contoh dalam hal komoditas gitu.
Itu banyak startup yang membuat mempackaging komoditas dalam.
Misalnya cabai di packaging setengah kilo, setengah kilo.
Karena fresh, dia dibantu sama bank-bank swasta untuk portal online.
Dibeli oleh restoran-restoran dengan harga yang lebih murah pada saat yang bersamaan.
Karena mengurangi mata rantai bisa membeli dengan petani lebih tinggi juga.
Dan memberikan keuntungan buat anak-anak muda juga.
Dan itu sekarang udah banyak yang sukses.
Bahkan salah satu transmigran saya yang 4 tahun lalu jadi tukang batu.
Yang pendapatannya kadang ada, kadang tidak.
Itu tahun ini bisa mendapatkan pendapatan lebih dari 700 juta per tahun.
Tukang batu yang hanya tamatan SMP.
Apalagi adik-adik mahasiswa yang dibekali dengan lebih banyak pengetahuan.
Saya rasa kesempatan buat mereka lebih besar sekali.
Baik, luar biasa sekali Pak Eko, terima kasih banyak.
mudah mudahan juga terdapat disebutkan oleh pak eko tadi
Bagaimana anak muda bisa kembali ke desa lagi.
Bagaimana bisa memberikan peningkatan untuk pembangunan maupun juga perekonomian di desa.
Itu bisa terlaksana.
Dan itu akan bisa terjadi, tidak bisa akan terjalin tanpa adanya eagerness.
Atau kemauan dari anak muda sendiri untuk kembali ke desa dan juga meningkatkan perekonomian di sana.
Dan juga pastinya acara acara semacam ini antara CNN Indonesia.
Bekerjasama dengan Kementerian Desa dan juga dibantu oleh banyak sekali sivitas akademia.
Bisa dikatakan menjadi salah satu trigger untuk meningkatkan keinginan tersebut.
Dan juga meningkatkan inovasi-inovasi tersebut.
Kembali ke Anda, Iqbal.
Baik, Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia langsung dari Depok, Jawa Barat.